Dinas Syariat Islam Aceh mewacanakan penerapan hukum pancung atau kisas bagi para pelaku kejahatan pembunuhan.
Pemerintah setempat berdalih penggodokan aturan ini dilakukan untuk menekan angka kriminalitas yang kian meningkat di Aceh.
Sejak dikeluarkannya Undang-Undang Nomor 44 Tahun 1999, Aceh mempunyai kewenangan sendiri untuk membuat aturan daerah.
Penerapan hukum Islam melalui Qanun yang mengatur sejumlah lini kehidupan masyarakat Aceh pun terus digodok dan disahkan.
Berlaku bagi seluruh masyarakat Aceh.
Kali ini, wacana penerapan hukum pancung di Aceh pun mencuat.
Pemerintah Provinsi Aceh menyebut wacana ini dilatar belakangi oleh tingginya angka kejahatan di Aceh.
Menurut data BPS tahun 2017, angka kejahatan pembunuhan di Aceh meningkat.
Wacana hukum pancung di Aceh ini akan melalui tahap penelitian untuk melihat respon masyarakat.
Pemerintah Provinsi Aceh akan merealisasikan hukum pancung jika mendapat respon positif dari warga.